Belum terpenuhinya dana yang harus disetorkan kepada tim Manor Racing.
Membuat orang tua Rio Haryanto terus berusaha untuk menggalang dana.
Selain ke Menteri Pemuda dan Olahraga.
Orang tua Rio Haryanto juga mendatangi Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Ibunda Rio Haryanto Indah Peniwati menemui Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Indah datang untuk meminta bantuan dan sponsor untuk Rio Haryanto.
Yang sedang bertanding di kejuaraan Formula.
Ya, kami ingin supaya ada dukungan dari pihak Pak Bub.
Mungkin dengan menjembatani kepada ya siapa saja yang mungkin yang sangat berkaitan.
Dengan balap Rio yang membawa nama Indonesia di internasional ini.
Gubernur Ganjar pun langsung merespons.
Dengan menghubungi sejumlah kolega.
Oh, bagus, bagus. Jadi Pertamina membantu saya kira luar biasa sejak dari dulu ya.
Kalau Pertamina saya terima kasih lah, luar biasa.
Kalau kemudian nanti bisa di-handle semuanya, saya berterima kasih sekali.
Tapi kalau itu memang berat, kita arisan, kita tidak akan memaksakan.
Dan masyarakat Indonesia harus tahu.
Partai politik dalam hal ini DPR yang ada di pengawasan juga perlu tahu.
Rio Haryanto.
Mengalami masalah dana untuk bertahan berkompetisi di Formula 1.
Meski jumlah uang sebesar 150 miliar rupiah tergolong besar,
Kesempatan Indonesia berkiprah di level internasional lewat Formula 1.
Belum tentu terulang beberapa tahun ke depan.
Damar Sinuko, Semarang.